Sajian ini bukan martabak, bukan juga pizza ya. Ini adalah mendoan jumbo yang ukurannya 4
Kali lebih besar dari mendoan pada umumnya. Agar adonan tepung yang berisi daun bawang.
Dan muncang bisa merata, mendoan harus dibolak balik berkali-kali baru dimasukkan.
Ke penggorengan. Tak perlu waktu lama untuk menggorengnya karena mendoan sendiri memiliki
Berarti setengah matang. Mendoan jumbo ini paling enak disantap saat masih panas karena ukurannya.
Yang jumbo, mendoan ini bisa disantap secara ramai-ramai. Ada dua varian rasa yang ditawarkan.
Yaitu original dan pedas dengan taburan cabai rawit.
Tak hanya mendoan jumbo, di Purwokerto ada juga mendoan mozzarella. Sekilas bentuknya mirip.
Risoles, tapi jangan tertipu ya. Cara membuatnya, siapkan bahan-bahan seperti tepung, potongan keju.
Mozzarella, telur, dan rempah-rempah. Goreng tempe mendoan hingga setengah matang. Mendoan yang sudah
Digoreng lalu digunakan untuk membungkus potongan keju mozzarella dan daun bawang yang sudah dikukus.
Ke dalam telur yang sudah dicampur dengan bumbu lengkap. Mendoan mozzarella siap untuk digoreng.
Inovasi mendoan mozzarella ini mulai dikembangkan tahun 2016. Seporsi mendoan mozzarella berisi dua.
Gulung dijual seharga Rp15.000. Tim Liputan CNN Indonesia.